Hancur hati Khalifatul Nur, seorang ibu yang kehilangan anak laki-lakinya, Jovan Farelino,
Tahun dalam tragedi Kanjuruhan usai mendengar vonis terhadap lima terdakwa. Mantan Panpel.
AKP Hasdarmawan divonis ringan. Abdul Haris dan AKP Hasdarmawan divonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Sementara Suko Sutrisno, 1 tahun penjara. Bahkan dua terdakwa lainnya, mantan Kabag Ops dan Kasat
Samapta Polres Malang, Kompol Wahyu Pranoto dan Bambang Sidik Ahmadi divonis bebas. Bahwa anaknya.
Dan 134 korban lainnya tak ada harganya di depan para hakim. Sakit hati, kecewa, saya langsung nangis.
Kok dia, mereka itu nggak mikir gimana seandainya keluarganya dia yang jadi korban.
Gitu loh. Itu karma loh Mas, menurutku itu pasti karma pasti berlaku. Gak apa-apa sama kalian berbohong.
Di sini. Sejak awal perempuan asal Bululawang, Kabupaten Malang ini sudah tak percaya dengan
Proses hukum yang berjalan. Ia sendiri ingin membuktikan semua dalil yang menyebut gas air.
Mata bukan penyebab kematian anaknya. Jovan duduk damai ketika gas air mata ditembakkan polisi dan.
Jatuh tak jauh dari tubuhnya. Ayo.
Ganti posisi gimana? Kalau dia sampai ngomong seperti itu, gitu loh. Apalagi yang apa kena satu.
Setengah tahun, terus ada yang dilepas. Keluarganya mereka aja loh suruh duduk, saya yang nembak. Gak apa-apa.
Saya nantinya juga 1,5 tahun enteng, Mas, iya kan? Iva, begitu ia disapa, mengatakan baru
Beberapa tahun ini kembali ke Bululawang. Ketika bersekolah di Malanglah, Jovan mengenal Arema FC.
Jovan ditemukan tewas di Tribun Timur pada Sabtu malam 1 Oktober 2022 di antara sektor 7 sampai 8 masih.
Mengenakan jersey Arema FC yang Iva beli untuk anak semata wayangnya itu. Saya sebenarnya nyesel banget.
Mas, belikan gitu loh. Dan nyeselnya lagi kan saya sama Jovan kan hidupnya dulu di Sidoarjo. Baru aja
Kan balik sini gitu loh. Saya kadang itu tersirat pikiran, ngapain ya anak ini tak bawa ke sini dulu, seandainya.
Ini kan nggak meninggal seperti ini gitu loh, nggak sia-sia seperti ini. Kalau enak-enak di Sidoarjo.
Kan dia nggak mengenal Arema, nggak mengenal ini sampai kayak gitu loh. Mulai kecil anak itu, Mas, saya hidup.
Seorang diri sama Jovan, mulai perceraian saya, mulai kecil saya hidup berdua sama Jovan. Dia
Tak ajak pindah ke sana, pindah ke sini, pindah sekolah ke Sidoarjo, pindah lagi ke Malang. Dia
Tak ajak ke apa manis kecutnya kehidupan saya gitu loh. Makanya saya harus.
Ini aku harus benar-benar mencari keadilan ini walaupun Jovan nggak ada. Aku harus benar-benar.
Berkorban untuk keadilan demi Jovan. Hidupnya kini ia baktikan untuk mencari keadilan bagi Jovan.
Ia bersama sejumlah keluarga korban lainnya memilih membuat laporan dengan pasal pembunuhan ke Polres.
Malang. Namun sudah 5 bulan berjalan, laporan ini tak kunjung ditindaklanjuti. Supaya saya mencari keadilan harus.
Maksimal mungkin tuh. Saya ini menjalani hidup saya untuk saya dari kecil memperjuangkan Jovan untuk.
Menafkahi Jovan. Sekarang Jovan nggak ada pun saya harus berjuang semaksimal mungkin untuk mencari.
Keadilan. Hari-hari bagi Iva tak lagi sama. Bulan suci Ramadan dan Idul Fitri tahun ini tak lagi.
Ia lewati bersama sosok remaja yang ia impikan kelak menjadi penjaganya pada masa tua nanti.
Gak pengen rasanya ada lebaran saya. Gak sanggup. Apalagi saya kan di rumah sendiri sama.
Cobaan aja. Apalagi nanti Lebaran pasti saya sendiri. Gak sanggup saya. Terus terang. Fahrizal Afandi, pengajar.
Ilmu Pidana Fakultas Hukum Universitas Brawijaya memahami betul kekecewaan keluarga korban. Sebab
Tidak berusaha membuktikan kematian ratusan korban dengan tindakan para pelaku. Meninggalnya ratusan.
Orang itu tidak pernah diperhatikan dan digali benar-benar secara serius. Saya kira ini adalah hal
Yang menyedihkan. Vonis sudah dijatuhkan bagi 5 terdakwa kasus tragedi Kanjuruhan. Ketuk vonis hakim.
Seakan mengubur rasa keadilan yang para keluarga korban perjuangkan bersama orang-orang yang mereka kasihi.
keluarga korban perjuangkan bersama orang orang yang mereka kasihi satu ratus tiga puluh nyawa melayang dalam tragedi
Sekali lagi, kematian mereka bukan sekedar angka. Bagi keluarga korban, vonis yang dijatuhkan
Hakim lebih mirip kasus kriminal biasa. Supremasi hukum tidak menggambarkan bahwa apa yang mereka
Adili adalah sebuah tragedi besar. Tragedi kemanusiaan salah satu yang terparah di Indonesia.
Miftah Farid, Didi Niswandani, Malang, Jawa Timur.